Bang, gini, kenapa dibilang pemilu kali ini pemilu paling brutal?
Ya, saya kira pertama kita mendengar ya, tidak usah dari sisi para politisi.
Tapi kita melihat bagaimana para guru besar, para akademisi, para intelektual.
Itu menyuarakan keprihatinan akan hilangnya moral, etika, dan pelanggaran berbagai macam.
Aturan dan konstitusi pada pemilu kali ini yang sangat vulgar dan cukup telanjang.
Di mata publik ya. Jadi sebelum pemilu pun sudah bersuara mereka ya.
Para guru besar ini kan bukan orang-orang politik, para budayawan, banyak yang bersuara.
Khawatir terhadap pemilu ini. Dan itu kan bisa kita lihat dimulai dari mana.
Itu dimulai dari sebenarnya jauh-jauh hari sebelum penetapan Gibran sebagai calon wakil presiden.
Kita melihat itu mulai dari cawe-cawe presiden terhadap partai politik.
Yang kemudian mengakibatkan terjadinya konfigurasi politik seperti yang kita lihat pada pemilu kemarin.
Kan jauh hari kita mendengar misalnya Anies itu berusaha dijegal dengan berbagai cara.
Supaya tidak nyalon. Kita tahu bagaimana kasus Formula E dan sebagainya diangkat.
Lalu kemudian kader-kader Nasdem tersangkut perkara.
Lihat juga misalnya statement Pak Andi Wijayanto, bagaimana Presiden mengatakan
Hebat kalian kalau bisa lawan saya, kan seperti itu.
Artinya kan presiden sudah menjelma menjadi seorang tirani.
Yang bisa mengatur-ngatur demokrasi dan hasil pemilu, bisa mengatur-ngatur partai politik.
Dalam perjalanannya kan kita lihat bagaimana PKB mengaku disuruh oleh Pak Jokowi gabung dengan Pak Prabowo.
PAN, Golkar, dan P3 itu ngaku disuruh membentuk KIB.
Ya, lalu kita lihat bagaimana Ganjar diminta keluar oleh Pak Jokowi ya untuk masuk KIB, keluar dari PDI Perjuangan.
Ini kan menunjukkan intervensi yang terlalu jauh dari seorang presiden terhadap
Apa namanya, kontestasi politik, terhadap partai politik, terhadap pemilu.
Di negara-negara demokrasi ini tidak mungkin terjadi.
Karena harusnya partai politik itu kan.
Tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Kalau itu terjadi kan nggak ada gunanya partai politik, nggak ada gunanya pemilu.
Tadi kan Bang Deddy sempat nyinggung soal kasusnya Anies Formula E yang juga sempat dicolek-colek.
Tapi kemudian sekarang terakhir tuh kan Pak Ganjar yang baru aja nih dilaporin sama IPW soal dugaan gratifikasi.
Ya, ini kan akhirnya kita melihat ini menjadi sebuah pola.
Sebagai modus operandi bahwa untuk menyelesaikan masalah-masalah politik.
Selalu masalah hukum dikedepankan.
Jadi kalau dulu Pak Anies, sekarang Pak Ganjar.
Kita dengar ada Erlangga dengan.
Kita dengar Zulkifli Hasan dengan kasus impor gula kalau nggak salah.
Jadi kan ini semua kita melihat bagaimana hukum kemudian menjadi alat politik seorang presiden.
Tapi kenapa harus setelah Pilpres? Kan Pilpres sudah selesai.
Bergulir menjadi sebuah puzzle-puzzle.
Pada saat itu kan orang belum bisa membaca secara terbingkai ya.
Tapi kan kemudian semua menjadi jelas ketika apa?
Ketika kemudian terjadi apa namanya kasus Paman Usman.
Di mana seorang ketua Mahkamah Konstitusi.
Memang yang masih bersaudara langsung dengan presiden dan Gibran gitu ya.
Itu terlibat dalam manipulasi putusan MK.
Yang dibuktikan dengan keputusan MKMK yang memecat dia dari jabatan ketua MK.
Dari situ kan kita sudah melihat adanya satu pelanggaran berat luar biasa.
Itu yang pertama soal kenapa dia brutal.
Yang kedua, kemudian kita mengalami.
Bagaimana APBN itu dikuras untuk urusan bansos.
Hanya untuk menguntungkan pasangan calon tertentu.
Kan untuk kali ini penyaluran bansos non tunai itu dilakukan oleh Badan Pangan Nasional.
Jadi Kementerian Sosial tidak terlibat dalam penyaluran bansos non tunai dalam artian beras.
Ya, itu diambil langsung di bawah kendali presiden.
Dan itulah yang kemudian kita curigai sebagai pelanggaran undang-undang tentang bantuan sosial.
Karena bantuan sosial itu ada syarat-syarat yang ditentukan oleh undang-undang.
Misalnya itu kan semua ada aturannya.
Kita juga melihat bagaimana itu dimajukan.
Yang sudah harusnya selesai bulan November kalau nggak salah.
Kemudian bisa dimajukan untuk anggaran 2025 kalau nggak salah.
Ditarik ke depan sehingga bisa sampai Januari.
Bahkan sampai beberapa hari setelah coblosan.
Ini kan kita melihat bagaimana anggaran program pemerintah digunakan untuk menguntungkan salah satu paslon.
Itu aja kan sudah kebangetan ya kalau menurut kita.
Jadi menurut Anda ini semua dilakukan untuk memuluskan putra mahkotanya?
Tidak ada kesimpulan lain selain dari itu menurut saya.
Kan kalau memang ini untuk kepentingan rakyat.
Kasih saja lewat Kementerian Sosial.
Kasih saja lewat Badan Pangan Nasional.
Kasih lihat gubernur, apa namanya, bupati, wali kota.
Terutamanya di Pulau Jawa di mana begitu besar jumlah suara yang dipertaruhkan.
Terutama di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ini kan kepingan-kepingan puzzle ini kan kalau kita kumpulkan kan pasti ada urusannya dengan elektoral.
Selain itu kita mendengar banyak kasus.
Misalnya kepala desa itu dipanggil oleh polisi.
Untuk mendukung salah satu paslon.
Lalu kita mendengar juga para pejabat gubernur.
Itu memanggil dinas-dinas, camat, lurah.
Karena kebanyakan dari mereka kan juga ketakutan.
Jadi bayangkan di era reformasi.
Hampir 25 tahun lebih ya.
Sejak reformasi 98 kita mengulang kembali sejarah buruk Orde Baru.
Di mana instrumen kekuasaan dipakai.
Lalu kita melihat juga tidak hanya itu.
Kita melihat bagaimana pemasangan baliho, spanduk segala macam kita dengar.
Kita dengar dari media, dari media sosial.
Yang menyediakan barangnya, mencarikan uangnya itu salah satu instrumen negara.
Ya, salah satu aparat penegak hukum, aparatur penegak hukum yang ada di negara ini.
Yang masang adalah institusi keamanan.
Ini kan informasi yang kita dapat di mana-mana.
Jadi lalu kemudian ketika hari pemilihan.
Ketika hari pemilihan, money politik itu begitu masif.
Tidak hanya di komisi, di paripurna juga.
Semua bilang ini kacau banget nih pemilu.
Dan sekarang sangat sulit mencari rakyat yang apa namanya.
Saya bisa dikatakan 85% itu dengan hati.
Karena pemilih saya sedikit dan saya sudah kerja 4 tahun lebih ya.
Tapi mau tidak mau memang biaya politik itu.
Itu berat sekali untuk calon yang baru datang.
Bahkan yang sudah punya rekam jejak pun mau tidak mau.
Nah, itulah kemudian makanya saya bilang.
Ini pemilu paling brutal sepanjang sejarah.